Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, setelah bertemu Prabowo Subianto,
Ketua Umum Nasdem Surya Paloh juga bertemu dengan Capres Pemilu 2024.
Anies Baswedan untuk berbuka puasa bersama di markas Partai Nasdem, Nasdem Tower, Jakarta Pusat.
Dalam pertemuan ini, Anies merespon soal pertemuan Surya Paloh dengan Prabowo Subianto.
Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan menyebut pertemuan itu adalah sesuatu yang baik.
Namun bukan hal yang luar biasa.
Anies menyampaikan tidak ada obrolan khusus antara Surya Paloh dan Prabowo Subianto.
Sementara terkait peluang bergabungnya Nasdem ke koalisi Prabowo,
Menurut Anies, pembentukan kabinet masih lama.
Sehingga apa pun yang disampaikan saat ini masih bersifat spekulatif.
Ya, tidak ada obrolan yang khusus kecuali yang disampaikan di media tadi.
Jalan masih panjang karena siapa pun yang nanti terpilih.
Itu pembentukan kabinet baru bulan Oktober.
Sekarang masih bulan apa nih? Maret.
Jadi apa pun yang dikatakan hari ini semuanya sifatnya spekulatif.
Karena siapa pun yang nanti terpilih akan dilantik.
Baru dilantik tanggal 20 Oktober dan baru bentuk kabinet sesudah dilantik.
Jadi membicarakan itu sekarang itu masih panjang.